Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan memblokir ratusan importir.
Pasalnya para importer ini tidak menyampaikan laporan SPT kepada Direktorat Jenderal Pajak.
Pemblokiran ratusan izin importir ini sebagai laporan tim reformasi kepabeanan dan cukai hingga kuartal pertama 2016.
Setelah dibentuk pada Desember 2000.
Sebanyak 676 importir yang telah diblokir tersebut dianggap memiliki risiko tinggi dan nakal terhadap perpajakan nasional.
Dikutip dari Detik Finance, pada kuartal pertama 2017, Ditjen Bea dan Cukai telah memblokir 30 perusahaan gudang berikat.
Yang tidak menyampaikan laporan SPT.
Sementara itu Ditjen Bea dan Cukai juga memblokir izin 9.568 perusahaan yang tidak melakukan kegiatan impor selama 12 bulan.
Dan mencabut.
Izin 50 perusahaan penerima fasilitas gedung berikat serta 88 penerima fasilitas kawasan berikat.